Selanjutnya ada yang unik dari seorang bocah di Kabupaten Blora, Jawa Tengah.
Ramai menjadi pembicaraan di media sosial karena mampu meniru suara burung.
Tapi selain beberapa suara burung, Farizal ternyata juga bisa menurunkan suara jangkrik hingga monyet.
Inilah Fahrizal, bocah 8 tahun yang bisa meniru suara burung.
Duduk di Sekolah Dasar Negeri 2 Melangen, Kecamatan Blora, Kabupaten Blora, Jawa Tengah.
Di sekolah, Fahrizal pun sering diminta guru dan teman-temannya menirukan berbagai suara burung.
Farizal mengaku saat ini sudah bisa menirukan 7 suara burung.
Bahkan Fahrizal mulai bisa menirukan suara jangkrik dan monyet.
Burung apa aja itu yang bisa ditirukan?
Burung apa
Kenari, diko, prenjak, pleci, ambek murai, ambek cucak ijo, jangkrik. Apa?
Suara apa? Suara jangkrik. Piye suara jangkrik?
Rizal hidup bersama ibu dan seorang adiknya yang masih berusia 2,5 tahun di sebuah kontrakan kecil di tengah kota Blora.
Keahlian Fahrizal mulai terlihat sejak berusia
Ibunya pun mendukung dengan sering mengajak Rizal ke berbagai perlombaan burung.
Awalnya di Jakarta cuma.
Satu, dua macam. Terus dalam setahun ini kan saya ajak pulang ke Blora ini.
Minggu kadang ada waktu saya luang, saya ajak ke lomba-lomba burung yang.
Di Blora kan banyak.
Kadang di Mania, di Tirtonadi, saya kenalin dari situ.
Ibu Fahrizal bekerja serabutan.
Ikut sang ibu bekerja di warung kopi di dekat rumahnya.
Di sini Fahrizal pun sering diminta warga dan pembeli untuk menirukan suara burung.
Beberapa warga memberi jajan atau makanan tiap kali menonton aksi Fahrizal.
Andi Eko Prasetyo, Blora, Jawa Tengah.